Minah minta dua.
Petakannya.
tengok tengok tengok
Lu kembar?
tengok tengok tengok
Udah gak jadi deh.
Kenapa lu berubah pikiran?
Enggak ada.
Kenapa lu tiba-tiba itu minta petakan?
Ya udah nggak usah.
Nggak jadi deh, mak.
Udah jadi.
Udah beneran gak jadi.
Lu mah begitu sama gue.
Tanya dikit ngambek.
Habis emaknya begitu.
Emang duitnya buat apa?
Apaan?

Buat kebutuhan rumah, Mak.
Ya udah, lu ambil satu.
Mama.
Makasih, Mak. Mak, makasih banyak.
Mak baik banget, Mak. Makasih.
Lu sih nggak bergerak-gerak, jadi gua jalan sendiri.
Gua ada kejutan buat lu.
Ah, gue gak mau ngasih tahu sekarang.
Lu serius? Beneran gak mau tanya gue udah punya pacar apa belum?
Enggak. Kan aku tadi udah jawab enggak.
Sebenarnya lo itu orang-orang yang sangat merugi.
Ya udah deh, kalau lo nggak mau nanya, terpaksa.
Gua kasih tahu.
Gua itu dari dulu belum pernah punya cewek.
Heran kan lo, kenapa cowok seganteng gue belum punya cewek?
Heran gak ya?
Ya udah deh, heran.
Terus kenapa kamu belum punya cewek?
Karena setiap kali gue ngasih tahu cewek kalau gue belum punya cewek.
Hah? Mana mungkin cowok seganteng kamu belum punya cewek.
Enggak, biasa aja.
Abang ke mana aja sih?
Lu.
Kenapa sih?
lu kenapa sih
Saya sih enggak.
Tapi lo aneh aja.
Lu kan tahu.
Jadi besok gua.
Siapa?
Ah, lu kenapa sih?
Ini mau operasi.
Nasi.
Operasi Jenderal.
Operasi ketupat lebaran.
Masih jauh nih.
Lu mau adu kencang kulit sama siapa?
Ditarik tuh, Bang.
Biar muda antum.
Udah, ada-ada aja lo.
Mengenai pengajuan kemarin.
Banyak menyita waktu Bapak selama ini.
Ya, nggak apa-apa.
Kalau begitu saya permisi, Pak.
Ada apa lagi, Pak Rizal?
Ya sudah, silakan Pak ambil.
tidak ada apa apa
Gue anterin yuk.
Oh ya, kebetulan kalau gitu.
Aku gak mau ngerepotin orang.
Anggap aja gue tukang ojek.
Nat, gue sih pengen banget nganterin lu.
Tapi kalau lu yang merasa keganggu, ya nggak usah.
Tapi sampai depan komplek aja ya.
Lo di sini sebentar ya. Gue mau ngambil motor.
Gak percaya kenapa?
Lu ikut gue yuk ke parkiran.
Eh, Noi pernah ke rumah lu nggak?
Kemarin dia ke sini.
Oh ya? Terus?
Ama gua mah dia kalah ilmu.
Kemarin Mak No itu nemuin Minah, Mak.
Terus dia bilang apa?
Lu sih kalah ilmu sama dia.
Begini, kalau dia mau ngedeketin lu, lu lebih baik menghindar aja.
Ya udah deh, Mak.
Mina pamit dulu ya, mau masak.
Mak, boleh nggak Mina minta dua petakannya?
Anak lu kembar.
Udah gak jadi deh.
Makasih ya, Mak.